Inilah video aksi percaloan tiket pengguna jasa kapal feri yang diduga dilakukan oleh
Oknum kepolisian di Pelabuhan Jangkar Situbondo. Video ini beredar secara pesan berantai pada para
Mudik yang berasal dari Pulau Bali menuju pulau-pulau di Sumenep, Madura. Sasaran percaloan.
Ini adalah kendaraan angkutan barang karena demi bisa menyeberang, angkutan barang ini harus antre.
Hingga berhari-hari. Dalam video tersebut, seorang yang berjaket polisi menggalang para sopir untuk
Memberikan tiket ke loket. Tak berselang lama, oknum polisi ini membawa sejumlah tiket untuk diberikan.
Pada petugas gerbang dan mengawal kendaraan masuk ke dermaga. Menanggapi beredarnya video ini,
Kapolres Situbondo AKBP Ahmad Rifai membenarkan bahwa oknum tersebut memang anggota polisi.
Belum bisa memastikan kebenaran atas aksinya melakukan percaloan. Polres Situbondo masih akan
Memintai keterangan oknum anggota tersebut untuk klarifikasi. Jadi kita akan memastikan, akan kita
Dalami video tersebut. Sekilas memang dari video tersebut memang tampak ada anggota yang sedang
Berkegiatan. Kita akan memastikan, nanti tentunya akan kita klarifikasi para pihak dan mungkin warga.
Juga yang sudah mungkin ada yang dirugikan atau.
Mungkin ada yang komplain, itu akan kita klarifikasi dan kita akan tindak lanjuti. Kalau memang ada anggota
Kita yang berlaku tidak benar atau kemudian berkegiatan tidak sesuai dengan sprint tugas.
Yang diemban tentu kita akan melakukan penindakan di situ. Nah, khususnya terkait dengan

Kita tentu saja kita harus praduga tak bersalah, kita akan klarifikasi kalau memang tindakan anggota tersebut ada menyalahi aturan, tentu akan kita berikan teguran dan tindakan sesuai dengan prosedur.
Aksi percaloan tiket untuk mempermudah penyeberangan memang diakui para pengguna jasa.
Terutama travel barang oleh oknum aparat.
Sebab untuk bisa menyeberang ke pulau, mereka harus antre berhari-hari.
Karena kapasitas kapal yang terbatas.
Pihak pelabuhan pun mengakui sejak sepekan terakhir kendaraan roda 4 memang melonjak dibandingkan hari biasa.
Mereka pun harus antre berhari-hari untuk dapat jatah penyeberangan karena kapal hanya memuat 5 hingga 7 kendaraan.
Sementara pihak operator kapal Dharma Dwipa Utama masih enggan memberikan klarifikasi.
Atas hak istimewa pemberian tiket bagi oknum anggota polisi tersebut.
Kalau masalah penumpang itu antrinya itu kadang sih sampai nunggu sampai minggu nanti.
Yang antri itu yang nggak.
Bagian sekarang masih nunggu. Ngantri lagi. Ya.
Ikan ya kalau bisa ya tiketnya sendiri.
Biar tahu gimana caranya, susah payahnya itu beli tiketnya di mana, antrinya itu.
Mobil itu harus antri atau daftar dulu karena kapal kita yang kecil.
Rata-rata antrinya sampai berapa?
Kali pemberangkatan, Pak, biasanya untuk mobil?
Ya, kalau harinya kurang lebih ya sekitar 2 sampai 3 hari gitu.
Hingga Selasa pagi, arus mudik awal terlihat masih padat, namun tidak sepadat pada akhir pekan lalu.
Pihak pelabuhan pun masih terus berkoordinasi dengan operator kapal feri.
Agar penjualan tiket tidak memicu adanya percaloan pada pengguna jasa.